Saudara, Presiden terpilih Prabowo Subianto memakai baret merah saat menghadiri hari ulang tahun ke-71 Kopassus di Cijantung, Jakarta Timur.
Prabowo tampak sudah memakai baret merah Kopassus saat masuk lokasi upacara di lapangan Mabes Kopassus Cijantung.
Didampingi Panglima TNI Jenderal Agus Subianto.
Selain Prabowo, di podium tampak sejumlah sesepuh mantan petinggi TNI dan Kopassus.
Di antaranya Agum Gumelar, Syafri Samsudin, Sintong Panjaitan, Mulyono, dan Dudung Abdurrahman.
bambu sendiri pernah menjadi danjen kopassus dari tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh lima hingga seribu sembilan ratus sembilan puluh
Sebelum menjabat Pangkostrad hingga karir militernya berakhir sekitar Agustus 98.